Seru, asik, dan menantang. Kira-kira begitulah sensasi yang akan kita rasakan ketika menaiki.
Wahana baru yang ada di area objek wisata Ranggani Suspension Bridge di Kecamatan Ranca.
Bali, Kabupaten Bandung, Jawa Barat. Bernama Keranjang Sultan, para pengunjung akan dibawa
Meluncur menyusuri lembah dan hutan kaki Gunung Patuha dalam sebuah keranjang warna.
Warni yang terbuat dari kayu rotan. Keranjang sultan ini tergantung dengan seling baja yang
Terbentang sepanjang 200 meter di atas ketinggian sekitar 70 meter. Tetapi tenang saja, spesifikasi
Dan material yang digunakan pada wahana ini sangat aman. Dari atas ketinggian, pengunjung akan
Dimanjakan pemandangan Kawah Rengganis yang masih alami dan mengeluarkan asap belerang. Saat ini ada
Sekitar 10 buah keranjang sultan yang disediakan pihak pengelola. Memiliki dua trek yang saling
Berhadapan dengan masing-masing berjumlah 5 keranjang sultan per satu treknya.
Seru enggak sih, gak deg-degan, seru aja pokoknya. Ngerasain deg-degan sih ya, karena kan baru pertama kali, jadi ngerasainnya.
Kayak takut jatuh juga karena takut tiba-tiba berhenti juga kan, karena dari tadi juga ngeliat kok.
Jalannya lama banget, tapi pas udah di tengah, udah ngerasain, itu enak banget.
Kalau yang mau wisata naik perahu, Anda bisa menikmati danau bekas galian tambang batubara.
Yang ada di Kabupaten Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.
Perahu-perahu di sini terbuat dari kayu, tapi telah dimodifikasi.
Sehingga mirip taman berlayar di tengah danau.
Dengan ditambah hiasan-hiasan layaknya taman.
Perahu yang dinamai Gubang ini menjadi daya tarik tersendiri.
Para wisatawan bisa menikmati suasana perjalanan melintasi danau selama 30 menit.
Selain gubang, wisatawan juga bisa menggunakan perahu hias seperti sepeda air.
Sangat luar biasa nyaman karena salah satu menurut saya destinasinya unik, Mas.
Karena salah satu kolam bekas tambang yang dikelola masyarakat menjadi objek wisata.
Untuk datang ke lokasi wisata ini membutuhkan sekitar 1,5 jam dari Bandara APT Pranoto Samarinda.
Atau 30 menit dari Tenggarong, Kabupaten Kutai Kartanegara.
Nah, bagaimana? Tertarik untuk mencoba wahana keranjang Sultan atau menaiki perahu melintas danau bekas tambang?
Yang penting jangan lupa untuk selalu berhati-hati saat berwisata ya.
Liputan CNN Indonesia.